Bisa apa, Iko? Hah? Kamu pikir kamu bisa melawan Kak Sylvia? Kamu akan dilibas sama dia. Udahlah, terima aja nasib kalian berdua. Kalian berdua udah kalah. Pak Reno. Pak Reno itu mestinya
Otakmu. Jangan bicara sembarangan kamu. Pak Reno. Apa ya yang harus aku lakuin buat menjauhkan Bella dengan Afif?
Bibi udah selesai nyetrikanya?
Udah selesai, Non.
Apa ada yang perlu disetrikain sama Bibi bajunya Non Cynthia?
Oh bukan, bukan mau disetrikain.
Tapi tiba-tiba aku pengen banget kopi.
Bisa, bisa, Non. Sebentar ya.
Kasian banget sih Bel.
Kamu akan bersin-bersin gara-gara ini.
Waduh, kopinya cepet banget datangnya.
Minum kopinya. Enak deh.
Aduh, makasih banyak ya, Bi.
Enak banget, terima kasih ya, Bi.
Sebentar lagi Bella akan kena jebakan aku.
Mama mau pamitan dulu sama Syifa.
Mama kangen banget sama kamu.
Maafin Mama ya belum bisa tidur sama kamu.
Karena mama masih harus tidur di kamar belakang.
Bella akan terus bersin-bersin.
Sekarang saatnya melanjutkan rencana berikutnya.
Dengan Syifa?
bakal awamu kayak ke sabia siatt
kalau dia mengandung dua
Di depan Syifa. Aku tuh takutnya Syifa ketularan Bella, Afif.
kalau delapat dua ribu dua puluh satu omie
Kenapa kalian seperti kayak orang ketakutan?
Tante, si Om Rafiq udah bunuh tiga anak buahnya, Tante.
Rafiq, apa itu benar?
Kamu tuh bisa diam gak sih? Hah?
Om, Om Rafiq tuh gak sadar, Om.
Om udah bikin masalah makin kacau, Om.
Terus sekarang malah datang ke sini, Om.
Ini bakalan jadi tempat pertama yang bakalan didatengin sama si Reno, Om.
Terus dengan Om bunuh tiga anak buah Om.
Setelah mereka bilang semuanya ke Reno.
Anggap aja itu hukuman buat mereka karena mereka udah ngebocorin rahasia aku ke Reno.
Dan ingat kamu.
Kalau kamu berani-berani ngebocorin rencana saya.
Hal yang sama akan menimpa kamu.
Aduh, kacau ini Rafiq.
Udah, udahlah.
Kamu tuh jangan bikin aku tambah pusing lah.
Ya, tapi yang kamu lakukan itu bikin kacau.
kamu tuh kacau
Tuh kacau. Reno ngapain ke sini? Ada apa ya?
Tidak ada di sini.
Saya yakin dia pasti di sini.
Kalau saya bilang tidak ada, itu artinya ya tidak ada.
Ada apa, Laura?
Kamu gak perlu berbohong.
Gak ada yang perlu disembunyikan di sini.
Ternyata kamu dalang di balik semua ini.
Pak Reno.
Santai, Pak, santai.
Apa maksud Bapak?
Anak buah kamu yang sudah mati mengakui semuanya.
Kalau kamu dan Gavin bersekongkol untuk menyingkirkan Bella.
Aku akan bongkar ini ke keluarga Om Arta, Om.
Percaya kok sama omongan orang yang udah mati.
Parno, jangan lupa.
Sylvia, istrinya Mas Arta.
Dia adalah kakak kandung saya.
Dan sebagai saudara, dia pasti akan membela saya.
Jadi silakan aja.
Silakan Pak Reno ke sana dan cerita semuanya sama mereka.
Saya jamin semua omongan Pak Reno akan berbalik.
Bagaimana kalau aku ceritakan ke mereka soal anaknya Cynthia?
Kalau ternyata anaknya Cynthia itu bukan anaknya Afif.
Melainkan anaknya Gavin.
Jadi Reno sudah tahu soal anaknya Cynthia.
Oh, kacau ini.
Kenapa semua jadi runyam begini sih?
Ngawur, ngawur sekali kamu bicaranya ya.
Naif sekali kamu, Palino.
Mas Arta, Kak Sylvia, dan Afif dan semua orang juga tahu.
Kalau kamu itu begitu tergila-gila sama Bella.
Jadi jangankan mendengarkan cerita kamu, begitu Pak Reno menginjakan kaki di sana,
Bapak akan langsung diusir.
Dan mungkin sekarang mereka semua sudah membaca pesan di WA Bella.
Dan kalau saya tidak salah ingat,
Belum lama ini Pak Reno mengakui ke Afif dengan begitu polosnya.
Kalau Pak Reno tergila-gila sama Bella.
Dan mendadak Syifa ditemukan di belakang mobil Pak Reno sendiri.
Itu semua udah lebih dari cukup untuk membuat mereka benci sama Pak Reno.
Saya udah gak peduli lagi dengan semua.

Saya udah nggak takut.
Dan soal Bella, itu cuma soal waktu sebentar lagi.
Dia pasti akan diusir dari rumah ini.
Saya nggak akan membiarkan hal itu terjadi.
Sebelum Bella diusir.
Saya akan membawanya dengan terhormat.
Kamu pikir kamu bisa melawan Kak Sylvia?
Kamu akan dilibas sama dia.
Udahlah, terima aja nasib kalian berdua.
Kalian berdua udah kalah.
Pak Reno itu mestinya bersyukur.
Kalau Bella diusir dari rumah itu.
Deketin dia dong.
Nikahin pakai otakmu.
Jangan bicara sembarangan kamu.
Keluar dari rumah saya.
Kita pergi, Pak.
Karena percuma di sini.
Kita selesaikan masalah ini nanti.